Oleh siapa pun. Tepat di samping bunga mawar itu tumbuh dua kaktus.
Nama mereka adalah Ted dan Moss.
Ted kaktus pendek dan Mose adalah kaktus yang tinggi.
Mereka memiliki bentuk unik mereka sendiri dan sangat senang dengan kehadiran mawar di antara mereka.
Bukankah ajaib ada mawar mekar di antara kita?
Itu benar sekali, Ted. Itu.
Benar sekali. Tunggu.
Kenapa tidak kita namai ajaib?
Oh, itu nama yang luar biasa, ajaib.
Maka bunga mawar yang indah itu diberi nama Ajaib.
Ajaib bukanlah mawar yang normal, dan kedua kaktus mengenalnya dengan baik.
Dia tumbuh terlalu lambat untuk bunga yang normal.
Dan untuk kegembiraan Ted dan Moss.
Sepertinya dia tinggal di sana untuk waktu yang lama.
Sebagai sebuah pohon, Ajaib adalah yang paling nakal.
Dia akan mencubit Mouse dan menyalahkan Ted.
Apa kau akan menghentikan itu, Ted?
Trik itu sudah tua.
Trik apa? Apakah kau berbicara tentang aku minum air yang tersimpan dalam diriku sendiri?
Itu bukan tipu muslihat.
Itulah cara aku bertahan hidup.
Teruslah minum air di dalam dirimu.
Lakukan saja maumu dan berhentilah berbicara dan berhenti mencubitku.
Mencubitmu? Astaga, apa kau tertidur dengan mata terbuka lagi?
Jangan berbicara seperti itu lagi.
Itu terjadi sekali dan aku sudah lelah.
Ya, lelah dengan apa, jenius?
Berdiri di tengah padang pasir.
Mengapa kau tidak berjalan jalan sebentar saja?
Berhentilah mencubitku, oke?
Aku tidak mencubitmu.
Berhentilah bermimpi dengan mata terbuka.
Kaktus akan berdebat selama berjam-jam untuk itu.
Tak satu pun akan menuduh mawar mungil dan polos itu.
ted dan moose sebagai kaktus memiliki banyak keinginan
Kaktus memiliki banyak air yang tersimpan di dalamnya.
Mereka masing-masing akan memberikan air untuk ajaib dan membantunya tetap sehat.
Mereka berdua sangat mencintai Ajaib dan tidak pernah mengatakan kepadanya bahwa jika dia tidak minum cukup air, dia akan mati.
Bulan berlalu dan Ajaib tumbuh dewasa.
Dia berbunga menjadi bunga yang paling indah di dunia.
Dia memiliki lapisan dan lapisan kelopak dan berwarna merah cerah.
Anehnya, dia tumbuh lebih tinggi dari Ted, tapi masih lebih pendek dari Moss.
Kedua kaktus itu sangat bangga pada Ajaib.
Akar akarnya menyebar di bawah pasir dan memegang postur tubuhnya kuat di permukaan.
Mouse akan memandikannya kapan pun dia minta.
Dan Ted akan dengan hati-hati membuka cabangnya dan membiarkannya minum air ketika dia haus.
Tidak ada yang berubah.
dia mencintai ajaib
Dia mencintai kedua temannya.
Bulan berlalu dan padang pasir akhirnya dikunjungi.
Dia adalah turis di atas unta.
Apa? Bunga mawar di padang pasir?
Ini adalah hal yang paling ajaib dan indah yang pernah aku lihat.
Turis itu mendekat dan memeriksa bunga itu.
Dia kemudian mengambil semangkuk air dan menyimpannya di depan ajaib.
Kau pasti haus sekali, bunga kecil.
Tunggu, biarkan aku menemukan semprotan kecilku saatnya untuk mandi.
Tapi Ajaib tidak mendengarkan.
Dia terpesona pada apa yang dilihatnya di mangkuk air.
Itu adalah bayangannya.
Ternyata aku memang bunga yang paling indah.
Lihatlah postur lurus itu.
Oh, warna merah cerah, kelopak yang tebal.
Aku terlihat luar biasa.
Selama ini aku pikir aku mirip Ted dan Moss.
Aku pikir aku membutuhkannya.
Mereka yang membutuhkanku.
Aku membuatnya terlihat lebih menarik.
Turis itu menemukan semprotannya.
Mencelupkannya ke dalam mangkuk air.
Dan menyemprotkan air pada ajaib.
ted dan moose menemukan semprotannya
ajaib menemukan semprotannya
Tetesan air membuat ajaib terlihat lebih ajaib.
Oh, ya ampun.
Oh, ya ampun.
Hmm, bunga ini indah sekali.
Oh, terima kasih orang asing.
Aku yakin aku akan mendapat hadiah besar.
Jika aku mencabut bunga ini dan membawanya.
Kau akan senang melihat kota.
Tentu saja aku sangat ingin melihat kota.
Oh, luka apa ini di batangmu?
Kau layak ditempatkan di taman.
Aman bagi semua orang untuk datang melihatmu.
Turis itu tidak tahu bahwa lukanya berasal dari kenyataan.
Bahwa ajaib harus membungkuk untuk minum air dari Ted.
Dia juga tidak tahu bahwa dia mungkin tidak akan selamat.
Kalau dicopot dan diambil dari tempatnya.
Tunggu, biarkan aku mencabutmu.
Namun kedua kaktus tahu tentang itu.
Mereka tahu bahwa kota itu jauh, jauh sekali.
Ajaib memang bunga yang ajaib.
Namun ia hanyalah bunga mawar.
Dia tidak mungkin selamat dari perjalanan panjang.
Melalui padang pasir yang kasar ini.
Mereka tahu bahwa begitu dicabut, ajaib tidak akan hidup lama.
Tanpa berpikir dua kali, mereka melukai turis itu.
Ketika dia semakin dekat untuk mencabut ajaib.
Ah, beraninya kau, dasar kaktus bodoh.
Dengan marah dan kesakitan, turis itu meninju Mouse.
Tapi sebagai kaktus, sama sekali tidak ada kerugian yang terjadi padanya.
Alih-alih, turis itu lebih terluka karena duri.
Hahaha, siapa yang bodoh sekarang, manusia?
Bagus sekali, Mosi.
Turis itu tidak bisa mendengar kaktus menertawakannya.
Tapi dia menganggap itu pasti.
Ini membuatnya lebih marah dan dia menendang Ted.
Tapi sekali lagi.
Turis itu dengan sedihnya duduk di atas untanya lalu pergi.
Ted dan Moss keduanya tertawa terbahak-bahak, tapi tidak dengan ajaib.
Berani beraninya kalian berdua, mengapa kalian begitu iri padaku?
Cemburu? Ajaib, kau tidak mengerti.
Dia hanya membawamu demi keuntungannya sendiri.
Dia tidak akan peduli padamu.
Memangnya kau siapa memutuskan apa yang tepat untukku?
Kalian berdua adalah kaktus yang jelek.
Dan aku adalah bunga yang paling indah di planet ini.
Apakah kau tidak mendengar?
Aku harus disimpan dengan aman di taman agar orang-orang datang menemuiku.
Ajaib, jangan sombong dengan dirimu sendiri.
Kenapa tidak? Apa yang istimewa dari kalian berdua? Hah?
Kita bisa menahan air selama bertahun-tahun.
Menurutmu bagaimana kau bisa bertahan?
Tapi ajaib tidak mendengarkan.
Dia terus mengeluh dan menghina kedua kaktus itu.
Dia bersumpah bahwa dia tidak akan pernah membungkuk untuk minum air dari Ted.
Dan dia tidak ingin melukai lehernya yang indah.
Benarkah kau tidak akan pernah minum air?
Baiklah, Ted, kita sudah melakukan cukup banyak untuknya.
Dia harus berjuang sendiri sekarang.
Kedua kaktus itu marah dan berhenti bicara dengan ajaib.
Mereka sangat marah karena tiba-tiba Ajaib menjadi sangat sombong.
Ajaib sangat bahagia selama beberapa hari pertama.
Air di akarnya digunakan untuk membuatnya tetap segar.
Dia tidak melihat salah satu kaktus dan selalu menjaga dirinya tetap tinggi.
Tapi seminggu kemudian, dia mulai merasakan lemah.
Dia masih berusaha berdiri tegak karena dia tidak ingin menunjukkan kelemahannya pada kedua kaktus itu.
Tapi karena semua air di akarnya habis, isi perutnya juga mulai habis.
Dan dia mulai terengah-engah.
Ajaib, berhentilah untuk sombong dan minum air.
Iya, ajaib. Kau masih akan menjadi bunga yang paling indah setelah minum air.
Tidak, aku tidak akan pernah.
Satu hari berlalu dan ajaib sekarang benar-benar lemah.
Dia pusing dan lemah.
Dia mulai menangis.
Kenapa ini terjadi padaku?
Karena kau butuh air untuk bertahan hidup.
Kumohon, biarkan kami membantumu.
Kau masih ingin membantu aku?
Aku tidak ingin membungkuk.
Tapi alam membuatku.
Aku telah berbuat jahat pada kalian berdua.
Aku berhak menerima ini.
Aku sangat menyesal.
Tanpa membuang waktu, baik Ted dan Moss menyiram ajaib dengan air.
Butuh beberapa waktu, tapi ajaib akhirnya berdiri di akarnya lagi.
Aku sangat menyesal. Apakah kalian berdua akan memaafkan aku?
Kau sudah dimaafkan, ajaib yang kecil.
Ketiga tanaman itu kembali berbahagia.
Ajaib telah menyadari kesalahannya.
Kesombongan adalah emosi yang sangat mahal.
Jika kita terlalu bangga dengan diri kita sendiri.
Kita harus siap membayar harga yang sangat mahal untuk itu.